Hingga Sabtu 10 September 2016, warga RT 06 RW 12 Kelurahan Bukit Duri masih bertahan di rumah masing-masing.
Rencana Pemprov DKI untuk merelokasi pemukiman di bantaran Kali Ciliwung ini masih ditentang oleh warga.
Warga yang telah melakukan gugatan ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat menilai Pemprov DKI melanggar rekomendasi Pengadilan Negeri untuk menunda proses relokasi.
Salah satu alasan warga bertahan adalah Pemprov memindahkan warga ke rusun dengan biaya sewa.
Sedangkan di sini, mereka telah memiliki tempat tinggal sendiri.
Koresponden CNN Indonesia Istiarto Sigit di kawasan Bukit Duri, Jakarta.
Ito, bagaimana reaksi warga di sana mengenai rencana penggusuran yang akan berlangsung pada tanggal 14 September 2016 nanti?
Ya, selamat siang Iqbal. Sampai dengan saat ini memang ada beberapa RT yang masih bertahan.
Di RW 12 Kelurahan Bukit Duri, Kecamatan Tebet, Jakarta Selatan.
Di antaranya adalah RT 05 dan juga RT 06.
Sepanjang jalan di belakang saya ini hingga ujung gang ini adalah warga yang rumahnya berada di RT 5 dan RT 6.
Di mana kedua RT ini akan menjadi daerah yang direlokasi oleh Pemprov DKI Jakarta dalam proyek normalisasi Kali Ciliwung.
Mereka bertahan dengan beberapa alasan.
Di antaranya adalah adanya uang sewa yang harus dibebankan kepada mereka di Rusunawa Rawabebek, Jakarta Timur.
Jikalau mereka pindah ke sana.
Padahal selama tinggal di
Di sini mereka tidak perlu membayar sewa sama sekali. Sedangkan ketika pindah ke sana setelah 3 bulan mereka harus membayar uang sewa yang dinilai akan menjadi beban bagi mereka. Selain itu juga Pemprov DKI dinilai oleh warga tidak melakukan dialog.
Class action yang mereka lakukan masih akan memasuki mediasi kedua pada tanggal 20 September.
Dan kemarin pada hari Rabu ketika putusan, maksudnya ketika surat peringatan kedua dari Pemprov kepada warga telah dilayangkan.
Sebetulnya pada saat itu sedang terjadi persidangan di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Di mana mereka sedang melakukan mediasi.
Namun pada saat itu pun tidak ada proses dialog.
Hingga saat ini memang Pemprov DKI masih bersikuku untuk melakukan relokasi perumahan warga yang berada di bantaran Kali Ciliwung.
Tepatnya di Kelurahan Bukit Duri.
Dalam rangka normalisasi Kali Ciliwung.
Namun sampai sekarang juga para warga masih menolak.
Mereka menginginkan adanya proses tukar guling lahan.
Jadi mereka dipindahkan sebetulnya tidak masalah.
Namun warga menginginkan tidak ada uang sewa yang harus dibebankan kepada mereka.
Terus-menerus ketika mereka dipindahkan.
Dari rumahnya yang ada di Kelurahan Bukit Duri, Jakarta Selatan.
Ito, sejauh ini sudah berapa banyak warga yang masih bertahan di lokasi?
Dan apakah mereka sudah ada yang mengantisipasi dengan melakukan beberapa pemindahan barang barang mereka sendiri?
Ke tempat keluarga ataupun justru ada yang ke rusunawa sendiri?
Seperti yang saya sudah jelaskan tadi.
Ada sekitar 4 RT yang terkena dampak.
Memang RT 10 di RW 12 ini kebanyakan dari mereka sudah pindah ke Rusunawa Rawabebek, Jakarta Timur.
Dan sekitar 50 lebih kepala keluarga yang ada di RT 5 maupun RT 6 saat ini masih berada di sini.
Kegiatan memang masih berjalan seperti biasa.
Begitu saya tidak menemui adanya warga yang sudah membersihkan rumah atau mengosongkan rumah.
Begitu warga masih berkegiatan seperti biasa.
Dan mereka juga belum ada keinginan untuk melakukan proses pemindahan barang.
Karena mereka menilai proses hukum masih berjalan.
Dan ini yang diharapkan oleh warga juga dihormati oleh Pemprov DKI Jakarta.
Karena memang kemarin Ketua Majelis Hakim dari Pengadilan Negeri Jakarta Pusat menekankan bahwa harus ada penundaan dari proses relokasi warga di Kelurahan Bukit Duri.
Yang harus dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta menunggu proses persidangan selesai.
Namun kemarin justru kita tahu bahwa diterbitkan surat peringatan kedua kepada para warga pada hari Rabu 7 September.
terima kasih atas
Terima kasih atas informasinya.